Yang juga kami soroti di Kompas Petang, Saudara, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memberi teguran keras.
Maskapai Batik Air terkait insiden pilot dan kopilot yang tujuan Kendari Jakarta yang tertidur saat penerbangan.
Dan juga manajemen Batik Air menonaktifkan atau membebas tugaskan sementara pilot penerbangan nomor ID 6723 rute Kendari ke Jakarta.
Yang bertugas pada 25 Januari 2025.
Terkait insiden pilot dan kopilot yang tertidur selama 28 menit saat pesawat terbang dari Kendari menuju Jakarta.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memberikan teguran keras kepada maskapai Batik Air.
Dan tim Dirjen Perhubungan Udara akan memberikan sanksi kepada pilot dan kopilot tersebut sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Kementerian Perhubungan juga akan menginvestigasi peristiwa ini agar tidak terulang di kemudian hari.
Tadi sudah jelaskan oleh Dirjen.
Kita menegur keras Batik Air dan juga minta agar dilakukan sanksi sesuai dengan ketentuan terhadap.
Pilot. Sejauh ini apa penyebabnya? Sedikit Pak buat Itu sudah grounded, Pak? Pak.
Sebelumnya, 25 Januari 2024, pilot dan kopilot yang menerbangkan pesawat Batik Air ID 6.
Dari Kendari menuju Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Tertidur sekitar 28 menit hingga menyebabkan pesawat tidak berada di jalur penerbangan yang benar.
Atau sempat menyasar ke udara Cianjur, Jawa Barat.
Pesawat yang membawa 153 penumpang akhirnya mendarat selamat di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Dan tidak ada korban jiwa dalam insiden ini.
Dari keterangan pers yang diterima Kompas TV, Corporate Communication Strategic of Batik Air,
Danang Mandala Prihantoro menyatakan Batik Air mengambil tindakan preventif.
Dengan menonaktifkan membebas tugaskan sementara pilot penerbangan nomor ID.
Rute Kendari ke Jakarta yang bertugas 25 Januari 2000.
Keputusan ini diambil sebagai bentuk keseriusan maskapai terkait aspek keamanan.
Dan guna kepentingan investigasi.
Komite Nasional Keselamatan Transportasi KNKT mengungkap insiden pilot dan kopilot Batik Air ID 6.
Tertidur selama 28 menit saat menerbangkan pesawat Airbus A320 rute Kendari Jakarta pada 25 Januari 2025.
Setelah pilot tertidur sekitar 28 menit, pilot terbangun dan menyadari bahwa pesawat tidak berada di jalur yang benar.
Yaitu menyasar di sekitar langit Cianjur, Sukabumi, Jawa Barat.
Kemudian, saudara, pilot membangunkan kopilot dan menanggapi panggilan dari pusat kendali wilayah Jakarta.
Lalu kembali ke rute yang benar.
Pesawat Batik Air ID 7, maksud kami 6723 kemudian berhasil mendarat di Bandara Soekarno-Hatta di Tangerang, Banten.